Tidak mungkin buta, Abah.
Dia buta, tolong sembuhkan dia, Abah. Tidak mungkin, Abah. Dia tidak mungkin buta, Abah.
Mau apa kau menyuruhku berhenti?
Kau harus mempertanggungjawabkan perbuatanmu yang dahulu terhadap Gusti Prabu.
Kurang ajar, dia berhasil kabur.
Sampai kapan Kakang seperti ini?
Jika saja Yang Agung.
Menginginkan kesembuhanmu ditukarkan dengan nyawaku.
Dengan senang hati akan aku berikan nyawaku untukmu, Kang.
Apakah hari sudah mulai malam? Benar, Kakang.
Hari memang sudah mulai malam. Dan ini
Adalah malam terindah yang pernah aku.
Sadar, Kakang. Ya.
Abah memeriksa. Baik, Abah. Abah.
dan saya masih sama dengan jawabannya
sangnya kquau si papa sendiri

biarkan abang memeriksa
Kau terlalu jumawa.
Kau pikir.
Aku tidak tahu.
Untuk siapa kesaktianmu kau tujukan?
Bagaimana keadaan kakangmu Surakerta, Nawang?
Dia sudah mulai membaik, Abah.
Kakang Surakerta bisa sadar.
Dia perlu istirahat.
Jangan terlalu banyak diajak bicara.
Biarkan dia memulihkan tenaganya.
Abah tahu Nawang terlalu mencintai Kakang Surakerta.
Tapi Nawang juga harus bisa menerima kenyataan.
Terluka parah.
Kemungkinan untuk sembuh seperti sedia kala.
Tidak mungkin, Nawang.
Apa maksud Abah sebenarnya?
Luka akibat pukulan Ningrat Kencana.
Mengakibatkan kerusakan pada penglihatannya.
Bisa melihat lagi ya, Abah.
Sepertinya begitu, Nawang.
Tidak mungkin.
Kakang Surakerta tidak mungkin buta, Kanda.
Kakang Surakerta tidak mungkin buta kan, Abah?
Dia tidak mungkin buta, Abah.
Jika dia
tidak mungkin apa
Sembuhkan dia, Abah.
Tidak mungkin, Abah.
Dia tidak mungkin buta, Bang.
Bukan dia, Abang.
Sembuhkan dia, Abang.
Sederas apa pun air mata Nawang.
Tidak akan bisa menyembuhkan.
Hanya akan menambah penderitaan.
Abah pasti berusaha.

Siapa yang menyuruhmu untuk membunuhku?
Atau lehermu akan kupatahkan.
Apa mungkin orang yang melempar belati itu adalah Papa Grahang?
Aku kehilangan jejak.
Kenapa banyak Sumba berbohong mengenai Papa Gerahang?
Apa itu artinya banyak Sumba tahu?
Mengenai percobaan pembunuhan terhadap Raden Pemanah Rasa di istana waktu itu.
Sepertinya aku mencium adanya persekongkolan jahat.
Yang akan menyeret Ki Banyak Sumba.